Dalam pertemuan ini disepakati berbagai kerjasama dalam bidang industri dan pariwisata.
Dalam rangkaian kongres, para delegasi juga melakukan perjalanan wisata ke sejumlah lokasi di Kota Bandung.
Kongres ke-11 Pemerintah Daerah se-Asia Timur pada Kamis pagi 24 November 2022 dipusatkan di The Trans Luxury Hotel Kota Bandung, Jawa Barat.
Acara dibuka dengan pidato yang disampaikan oleh Duta Besar Jepang untuk Indonesia Kanasugi Kenji, Gubernur Prefektur Nara Arai Shogo, dan Gubernur Provinsi Jawa Barat Ridwan Kamil.
Setelah menyampaikan pidato pembuka, para peserta yang terdiri atas gubernur, wali kota atau perwakilan pimpinan daerah dari Jepang, Korea,
China, Vietnam, Filipina, Malaysia, dan Indonesia menggelar diskusi panel secara terpisah dengan tema industri dan pariwisata.
Para delegasi mengaku senang acara ini dapat kembali terlaksana karena membutuhkan banyak kerjasama setelah adanya hantaman pandemi COVID-19.
shizuoka dan nishijaya tengah telah menutupi hubungan kewirausahaan dan kewirausahaan
dalam hubungan kewirausahaan terdapat beberapa hal
의리들을 저희 이어갔으면 합니다. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan kongres ini penting digelar di tengah berbagai disrupsi yang terjadi.
Terjadi, mulai isu perang, resesi ekonomi hingga pandemi COVID-19. Menurut dia, pemerintah Provinsi Jawa Barat dengan Prefektur Shizuoka juga melakukan penandatangan perpanjangan MOU di bidang pengembangan ekonomi dan SDM. Selain itu, Pemprov Jawa Barat akan mengirim aparatur sipil.
Negara di lingkungan Pemprov Jawa Barat ke Prefektur Shizuoka, Jepang untuk belajar mitigasi gempa bumi. Hal itu bertujuan meningkatkan ilmu dan pengetahuan ASN Jawa Barat. Nah, proses membangun ini tentulah yang
Salah satu yang nanti kita kerjasama dengan Shizuoka adalah rumah tahan gempa.
Satu di lokasi baru, dua di rumah-rumah existing ya, yang mungkin sudah terbangun kira-kira penguatan seperti apa.
Yang ketiganya, kami akan mengirim staf-staf Pemprov Jabar ke Shizuoka untuk mempelajari proses edukasi karena mereka sudah pengalaman seperti ini lebih dari 50 tahun.
Pada Jumat 25 November 2022, para delegasi diajak berkunjung ke sejumlah lokasi wisata di Kota Bandung.
Lokasi pertama adalah Museum Asia Afrika.
Dalam kunjungan ini, para delegasi diberi informasi mengenai sejarah terbentuknya Konferensi Asia Afrika pada 19.
Para delegasi juga diajak berkunjung ke Galeri Seni New Art Sculpture Park untuk melihat patung hasil karya seniman yang berasal dari Bali, Nyoman Nuarta.
Yang menarik, setelah berkeliling galeri seni, para delegasi dikenalkan pada alat musik tradisional Indonesia.

보면서 새로운 것을 많이 느꼈고 봤습니다. 특히나 1955년도에는 한국
전쟁이 있은 지 얼마 안 돼서 한국은 참석할 수 없었지만 아시아와 아프리카의 그런 모임이 있었다는 거에 대해서 의미가 있게 생각을 합니다.
Kunjungan wisata ini menjadi penutup rangkaian kongres.
Adapun kesimpulan kongres ini terbagi menjadi beberapa hal.
Pertama, setiap kota dan negara diharapkan lebih mendukung dalam setiap aspek.
Pertukaran informasi dan kolaborasi yang baik setiap negara dibutuhkan.
Untuk menciptakan Asia yang lebih baik.
Dan terakhir, East Asia Local and Regional Government Congress berikutnya.
Akan digelar di Linyi, Cina.